Kansa adalah murid kelas 6 SD Negeri Manggarai 01 Jakarta Selatan.
Ia diizinkan orang tuanya belajar di sekolah.
Meski demikian, saat keluar dari rumah dibantu orang tuanya.
Kansa melindungi diri dengan protokol kesehatan.
Terlebih, ia juga belum disuntik vaksin COVID-19 karena usianya belum
Tahun. Khawatir nggak khawatir sih, tapi insya Allah sih kan suruh jaga.
Udah prokesnya udah suruh bawanya udah komplit, harus pakai masker, face shield.
Terus kita juga suruh bawa hand sanitizer.
SD Negeri Manggarai 01 sudah melakukan kegiatan belajar dengan tatap muka yang terbagi dua sesi.
Jumlah siswa setiap sesi dibatasi 16 orang per kelas.
Setiap murid hanya mendapat kesempatan belajar di sekolah satu kali dalam seminggu.
Hanya belajar daring.
Kita sudah mengantisipasi, Mbak, apabila ada anak yang sakit.
Misalnya ada yang 37 derajat, kita taruh di ruang isolasi.
Ataupun kita sudah malamnya sudah sama orang tua kita hubungan.
Program vaksinasi sudah tersedia untuk usia 12 sampai 17 tahun.
Namun belum untuk 12 tahun ke bawah.
Tentunya kita masih menunggu ya proses dan informasi-informasi lebih lanjut.
Kajian keamanan dan manfaatnya ini.
Aktivitas belajar langsung dinilai sebagai upaya menjaga kualitas perkembangan.
Dan kegiatan belajar anak.
Namun yang menjadi catatan penting, protokol kesehatan ketat harus selalu terjaga.
Besarnya kemungkinan mereka tertular dan kemudian bisa menjadi parah dan meninggal.
Dengan gangguan perkembangan yang muncul karena tidak ada interaksi.
Sosial dan pembelajaran itu lebih menyebabkan kerugian yang mana?
Vaksin bukan jaminan bebas COVID-19.
Artinya masih ada resiko tertular virus dari lingkungan sekitar.
Aktivitas belajar dengan tatap muka juga tidak mensyaratkan vaksinasi bagi anak didik.
Orang tua punya hak menentukan anaknya mengikuti kegiatan belajar di sekolah atau tidak.
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.